Warga yang kesal lantaran petugas damkar terlambat datang.
Melemparkan sejumlah barang ke mobil pemadam kebakaran yang baru tiba.
Kebakaran 5 rumah terjadi di Desa Boto, Kecamatan Takkalalla.
Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan pada Selasa.
Sebelum petugas damkar tiba,
Warga berupaya memadamkan api.
Namun api cepat membesar dan merambat.
Membakar 5 rumah yang sebagian besar terbuat dari kayu.
Proses pemadaman berlangsung 4 jam.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini.
Sementara petugas damkar yang ditemui di lokasi menuturkan,
Mereka terlambat datang ke lokasi.
Karena jarak jauh antara markas armada pemadam kebakaran.
Hingga ke lokasi sekitar 25 km.